Kita ke informasi lainnya, tindakan perpeloncoan saat pelaksanaan orientasi studi dan pengenalan kampus atau OSPEK.
Kembali mencederai dunia pendidikan Indonesia.
Para mahasiswa baru dipaksa menaiki tangga dengan cara berjalan jongkok.
Serta disuruh minum bekas kumur rekan-rekannya.
Dan ospek ini terjadi di Fakultas Universitas Khairun Ternate Provinsi Maluku Utara.
Agustus lalu dan viral di media sosial.
Tindakan perpeloncoan terjadi saat ospek mahasiswa baru di Fakultas Perikanan dan Ilmu Kelautan.
Universitas Hairun Ternate, Provinsi Maluku Utara.
Selain jalan jongkok menaiki tangga, para mahasiswa baru ini juga disuruh meminum air kotor secara bergantian.
Hasil investigasi pihak kampus menemukan adanya 4 oknum mahasiswa senior berinisial AE.
FSMA, LM, dan NSF yang terlibat dalam insiden tidak terpuji itu.
Sanksi berupa skorsing selama 2 semester pun dijatuhkan untuk para pelaku perpeloncoan.
Sebenarnya mereka itu mau dipersiapkan untuk apel pulang sebenarnya setelah istirahat.
Tapi waktu itu dimanfaatkan oleh beberapa mahasiswa untuk memasukkan mahasiswa ke ruangan kembali.
Dengan cara-cara yang tidak pantas itu, kemudian mereka melakukan tindakan-tindakan yang tidak layak dilakukan sebagai seorang mahasiswa.
Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Provinsi Maluku Utara menilai orientasi sudah kelewat batas.
Dan berharap pihak kampus mengambil tindakan tegas.
Ini juga menjadi perhatian bagi mahasiswa.
Mahasiswa yang lain untuk tidak akan melakukan hal-hal yang sama.
Kenapa hal-hal yang seperti ini sudah tidak ada zamannya lagi.
Di era revolusi 4.0 ini kita.
Tidak lagi berpikir yang demikian. Selain Universitas Hairun Ternate, beberapa perguruan tinggi di Maluku Utara
Tidak lagi menerapkan ospek dengan model perpeloncoan kepada mahasiswa baru.
Untuk itu Dinas Pendidikan berharap kasus seperti ini bisa diselesaikan dan tidak terulang kembali.
Saril Abdullah, Maluku Utara.